Itu kita lihat ada Bharada E atau Bharada Richard Eliezer. Dan kita lihat bahwa peran Bharada
Sementara ini tersangka Richard Eliezer digantikan saat dipertemukan dengan tersangka Ferdy Sambo.
Tolong para pihak yang tidak punya legal standing atau tidak punya kuasa.
Duduk tidak bicara sembarangan. Jangan berbicara seenaknya seolah-olah bahwa klien saya ini kan akan.
Merugikan klien saya. Nanti kan di pengadilan kan.
Hal-hal yang isu-isu yang tidak bisa dipertanggungjawabkan ya. Itu kita himbau. Nah, kalau seandainya masih seperti itu, kita akan ambil upaya hukum keras.